Nora Alexandra, istri pentolan Superman is Dead, Jerinx,
Sempat mengunggah video mesra dirinya dengan sang suami di mobil tahanan usai sidang pada Selasa lalu.
Video tersebut langsung viral lantaran mereka berdua bermesraan di dalam mobil tahanan kejaksaan.
Mendapat banyak komentar, Jerinx pun angkat suara.
Musisi bernama asli I Gede Aryastina ini mengaku dirinya.
Yang meminta agar istrinya diperkenankan menemaninya di mobil tahanan.
Ia juga mengucapkan terima kasih kepada pihak kejaksaan yang telah mengizinkan istrinya.
Bisa masuk ke dalam mobil tahanan dari gedung Ditreskrimsus menuju Rutan Polda Bali dengan jarak tempuh sekitar 3 menit.
Kronologinya itu saya yang mengajak istri saya masuk.
Lalu istri saya minta izin kepada Jaksa Eka dan Jaksa Gustu.
Dan mereka mengizinkan atas dasar hati nurani.
Nurani yang sangat baik.
Ya, hati nurani. Jadi mereka mengizinkan dan akhirnya untuk pengambilan video.
Dan di dalam mobil tahanan itu memang keinginan saya.
Agar ada kenang-kenangan nanti kami ceritakan kepada anak cucu kami.
Sementara itu, Kamis pagi untuk keempat kalinya.
Sidang kasus dugaan pencemaran nama baik yang menyeret penabuh drum Superman is Dead ini kembali digelar.
Didampingi oleh sekitar 10 pengacaranya.
Ia menjalani sidang dengan agenda tanggapan jaksa terhadap nota keberatan pihak dirinya.
Dalam sidang yang dimulai pada pukul 10 waktu Indonesia Tengah ini,
Terjadi beberapa kali interupsi.
Dan protes dari tim kuasa hukum Jerinx.
Pasalnya, suara jaksa yang membacakan bantahan maupun suara majelis hakim.
Kerap tidak terdengar lantaran jaringan internet yang sering terganggu.
Selain itu, kuasa hukum juga menganggap bantahan JPU tidak substantif lantaran dinilai.
Hanya mencari pembenaran.
Kami tidak mengada-ngada dan itu sudah dibuktikan oleh jaksa yang hadir.
Bahwa memang terjadi gangguan suara.
Bukan hanya dari jaksa, tetapi juga dari majelis, dari ketua.
Sehingga kami di tim protes, berkali-kali protes.
Sidang selanjutnya akan dilanjutkan pada Selasa pekan depan.
Dengan agenda putusan sela dari majelis hakim.
Apakah akan menerima dakwaan atau tidak.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.